Kamu tidak senang melihatku.
Senang sekali, Nyai.
Aku tidak melihat Nyai datang. Punggawa Wiraganda.
Baik, Pak Kiai.
Kalau begitu, kami pamit.
Aku akan pancing kiai itu.
Siapa yang sudah menyerangnya?
Penyusup. Jantan jadi pengecut. Keluarlah.
kalau mereka akan terselamat itukan kita
Wah.
Kenapa? Kamu tidak senang melihatku?
Senang, senang sekali, Nyai.
Tapi.
Aku tidak melihat Nyai datang. Nyai datang dari mana?
Pikiranmu sedang melayang.
Sehingga kamu tidak melihat kedatanganku.
Iya, pikiranku memang sedang melayang-layang.
Melayang memikirkan seseorang, Nyai.
Sejak pertama kali aku melihat Nyai.
Aku tidak bisa lupa, Nyai.
Aku cinta sama Nyai.
Kamu terlalu mudah jatuh cinta.
Tapi ini pertama kalinya terjadi sama aku, Nyai.
Cinta pada pandangan pertama.
Aku mencintai Nyai.
Aku sudah terlalu sering mendengar kata-kata itu keluar.
Dari mulut para lelaki.
Jangan samakan aku dengan laki-laki lain, Nyai.
Aku cinta sama Nyai.
Semua lelaki juga berkata seperti itu.
Lantas aku harus berbuat apa?
Supaya Nyai yakin kalau aku benar-benar mencintai Nyai.
Kenapa hanya larut dalam kata-kata?
Cinta itu memang butuh pembuktian.
Begitu, aku akan melamar Nyai.
Aku akan buktikan.

aku akan berdoa untukmu kalau viking menjalani perjalanan
Apa kamu akan menerimaku menjadi istrimu?
Siapa pun Nyai, aku akan terima.
Aku berani bersumpah.
Sumpah disambar petir kalau aku sampai bohong, Nyai.
Jangan terlalu mudah bersumpah.
Nanti kamu menyesal.
Lantas aku harus berbuat apa, Nyai?
Supaya Nyai benar-benar yakin.
Kalau aku mau jadi suami Nyai.
Mardian memang tidak bisa dipercaya.
Padahal aku sudah melarangnya untuk menemui Nyai Kembang.

lalu aku pertama kali pertama habis saya mengisi alasan

Aku

Kenapa ini ada dua?
Bukankah tadi kamu bilang kamu ingin menjadi suamiku?
Aku mau kamu jadi istri aku.
Tapi siapa dia?
Apa kalian saudara kembar?
Dia bukan saudara kembarku.
Dialah Nyai Kembang.
Aku benar-benar tidak mengerti.
Dialah Nyai Kembang yang sebenarnya.
Lantas kalau dia Nyai Kembang.